Ini kan biasa Pak ya, menjelang pilpres, pencapresan, pengawat politik banyak sekali yang berkomentar, surveyor.
Dari perspektif dan pengamatan mereka, mereka banyak yang mengatakan mungkin mayoritas selain dibutuhkan ekonom untuk bisa mengawal proyek infrastruktur dan pembangunan ekonomi.
Presiden Jokowi juga butuh dari perwakilan dari kelompok Islam untuk merangkul atau menutupi yang selama ini dianggap Presiden Jokowi kurang berpihak atau kurang mewakili kelompok Islam.
Anda seberapa setuju Pak dengan
Tidak setuju, karena saya tidak suka artinya mendikotomikan antara Islam dan non-Islam.
Karena kita bicara Pak Presiden sangat islami dan beliau adalah haji, keluarganya juga Islam.
Tentu yang calon yang bertebaran di media juga kebanyakan Islam.
Jadi tentu antara Islam dan Islam ini tidak perlu dipertentangkan.
Dan ini terlihat dari kasus pilkada sendiri yang berjalan dengan lancar.
Isu tersebut tidak muncul di permukaan.
Jadi itu tidak perlu ditakutkan atau tidak perlu dipertimbangkan oleh Presiden Jokowi?
Ya, itu menjadi concern bisa.
Tetapi kita tidak perlu mendikotomikan antara Islam dengan Islam itu sendiri.